Unjuk rasa ratusan mahasiswa dari Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia.
Cabang Bandar Lampung sempat memanas Rabu sore.
Massa yang tidak diizinkan memasuki gedung DPRD Kota Bandar Lampung.
Merobohkan pintu gerbang gedung dewan.
Meskipun berhasil merobohkan gerbang,
Aksi mereka tetap tertahan oleh puluhan anggota kepolisian.
Massa yang kecewa terlibat saling dorong dengan aparat.
Aksi unjuk rasa ratusan mahasiswa ini untuk menyuarakan kekecewaan masyarakat.
Terhadap keputusan pemerintah yang menaikkan harga BBM.
Karena tak juga ditemui oleh anggota dewan, massa kemudian membubarkan diri.
Unjuk rasa yang dilakukan massa yang mengatasnamakan Aliansi Rakyat Bergerak ini.
Awalnya berjalan aman.
Namun menjelang sore situasi semakin panas.
Sebagian pendemo melemparkan botol air mineral ke halaman gedung Dewan.
Dan menggoyangkan pagar hingga roboh.
Mahasiswa juga sempat membakar ban.
Namun ban yang dibakar akhirnya dipadamkan oleh seorang simpatisan dari kelompok warga masyarakat.
Demo kemudian berjalan lancar hingga selesai.
Masyarakat khawatir kenaikan harga BBM akan memicu kenaikan harga bahan kebutuhan pokok.
Dari Makassar, unjuk rasa mahasiswa yang memprotes kenaikan harga BBM bersubsidi.
Di kantor Pertamina Regional Sulawesi diwarnai kericuan pada Rabu sore.
Pengunjuk rasa membakar ban dan mencoba menerobos pagar.
Meski sempat diterima oleh perwakilan Pertamina.
Namun perwakilan mahasiswa malah mengamuk di jalanan area kantor.
Kericuan baru mereda setelah anggota polisi berhasil meredakan emosi.
Tim Liputan CNN Indonesia.